Beberapa hari lalu, mantan Wakapolri Komjen Pol Purnawirawan Oegroseno
Menjadi saksi meringankan terhadap Hendra Kurniawan.
Di mana dirinya mengaku prihatin atas kasus pembunuhan terhadap Brigadir Yosua.
Yang dilakukan oleh Ferdy Sambo.
sebagai mantan kadir popam dan ex wakapolri
Prihatin ya. Kalau anak buah salah itu anak buah itu anak kita, adik kita ya. Kenapa harus pakai?
Kayak dibunuh, ditembak gitu. Ya, itu.
Yang harusnya jangan sampai terjadi kan. Itu kayak orang yang ya mau dibilang dendam, tapi kan motifnya belum terungkap di situ. Saya belum.
Melihat motif yang sebenarnya ini.
Tapi kalau bisa jangan terjadi lah.
Jadi sekali lagi keluarga besar itu ya ada adik, ada kakak.
Dianggap kayak orang tua di situ.
Itu hubungan seperti itu harus dijaga.